Masa bayarnya belakangan sih, Mbak?
Soalnya kan modal itu harus diputar, Mbak.
Jadi nggak bisa bayar belakangan, Mbak.
Harus bayar di depan.
Masalahnya saya ini habis kena musibah.
Bantuin Putri sekali aja, Pak.
Lagi pula Bapak kan udah kenal Putri lama.
Bapak kan juga udah sering ngambil sayuran sama buahan Putri.
Lo kenal dia dari mana?
Oh, jadi itu sebabnya dia bisa godain si Dewa?
Licik juga tuh cewek ya.
Terus lo ngapain ngejar-ngejar cewek kampung kayak gitu, hah?
Eh, ini urusan gue bukan urusan lo.
Putri, lu dari mana aja sih? Tadi tuh gue teleponin lu, tau gak?
Gue tuh khawatir banget, sob.
Berantakan kayak gini sih?
Udah biasa aja.
Namanya juga orang naik motor ya pasti berantakannya, Yes.
Putri mau nanya sama ibu.
Bapaknya Putri masih hidup kan?
Sekarang Bapak ada di mana?
Putri pengen ketemu sama bapak.
Ini hari kenapa ya?
Kanan kiri semuanya. Yes.
Gak usah nanya soal itu lagi.
Jangan tanya-tanya lagi.
Putri sebagai anak kandungnya kan pengen tahu.
Siapa bapaknya Putri?
Putri kan juga pengen kayak anak-anak yang lain, Bu.
Yang tahu siapa bapaknya.
Putri, cukup ya.
Ini bener-bener ya.
Pertanyaan bolak-balik ke sana lagi ke sana.
Lagi. Ibu nggak tahu siapa bapak kandung kamu, Putri. Ibu nggak tahu. Ibu lupa. Ah, lupa. Nggak ngerti apa kalau orang.
Lupa ya lupa. Ya ampun, Bu, mana mungkin Ibu bisa lupa. Astaga, Putri. Sekarang gimana nggak mungkin sih, Putri? Dulu.
Pelanggan ibu tuh banyaknya bingit. Mana ibu ingat. Udahlah, pokoknya yang penting sekarang kamu tuh jangan tinggalin ibu.
Atau ya udah. Ibu mendingan balik lagi lah kerja sama si Mami ke tempat dulu, nggak apa-apa. Udah, biar ibu balik lagi. Kamu
Pergi dah, pergi dah. Biar ibu kerja sama si Mami. Ya, ibu kerja kayak dulu, nggak apa-apa. Ibu mau kerja kayak dulu. Udah, nggak usah peluk-peluk ibu. Udah. Kamu nggak sayang sama ibu. Nggak usah.
Ibu nggak boleh, Bu, balik lagi, Bu, ke tempat kayak gitu, Bu. Putri udah bilang kalau Putri itu.
Gak suka kalau misalkan ibu balik. Putri gak akan pernah nanya lagi, Bu. Putri akan selalu
Jagain ibu. Ya ibu nggak boleh balik ya, Bu. Ya udah, makanya jangan tanya-tanya soal bapak kamu lagi.
Gade nobo ini cuma ini Ustaz.
Satu-satunya peninggalan kita, Bu. Jangan dong, Bu. Ya ini semua gara-gara kamu. Kamu kan udah
Bikin itu si Bang Fikri marah.
Tante, tante, aku.
Mohon Tante, kasihan Putri-Putri sendirian, Tante. Jangan. Ibu. Bu. Jangan dong, Bu. Bu. Jangan diambil.
Lo yang sabar ya. Jangan sedih ya.
Gue ngerti kok perasaan lo.
Allah gak diem kok, dan Allah gak buta.
Semua pasti ada hikmahnya ya.
Itu dia.
Kesempatan bagus nih buat aku.
Good, saya juga baik kok.
Saya baru aja kepikiran ya untuk undang kamu ketemu sama saya.
Biasalah, untuk ngebahas soal perjodohan anak kita.
Saya tidak akan pernah mau menjodohkan anak saya dengan anak kamu.
Kamu santai aja, Ma. Kamu gak boleh gitu loh.
Kamu gak boleh ngeremehin soal yang namanya jodoh.
Kalau nanti akhirnya si Mia sama Dewa itu berjodoh, ya kita orang tuanya mau ngomong apa?
Anak tetap aja anak, harus nurut kata-kata orang tua.
Ini tahun berapa sekarang?
Kamu tuh jangan old fashion kayak gitu dong.
Biarlah mereka menentukan jodoh mereka sendiri.
Kalau nanti mereka saling suka, saling cinta dan bahagia kan?
Ya kita kan sebagai orang tuanya cuma bisa dukung.
Kamu tuh kaku banget sih jadi orang.
Udahlah, daripada kamu parno kayak gitu, mendingan kamu pikirin tuh.
Urusan anak kamu yang paling tua.
Saya dengar-dengar dari banyak orang katanya dia suka sama perempuan yang gak bener ya.
Jangan pikir anak kamu yang paling sempurna ya.
Dan kamu jangan mimpi mau jadi besan saya.
Saya tahu kok. Perusahaan kamu lagi bangkrut dan kamu ingin menjodohkan anak saya Mia dengan anak kamu Dewa untuk menyelamatkan perusahaan kamu, kan?
Ngaco kamu, Mar. Tahu dari mana kamu sok tahu kamu, Mar?
Perusahaan saya fine-fine aja kok.
Kamu kan tahu dewanya ganteng seperti apa, ya kan?
Cakep loh anak saya, banyak yang suka dia.
Anak saya juga banyak yang suka.
Banyak yang pengen nikahin.
Jadi mulai sekarang.
Kamu urus aja perusahaan kamu yang udah mau bangkrut.
Saya belum selesai bicara kok.
Jangan pernah berpikir kau bisa ngalangin saya.
Apa pun yang terjadi, saya akan menyelamatkan perusahaan saya.
Untuk itu saya butuh Dewa.
Untuk tunangan sama Mia.
Aduh, gimana ya, Mbak?
Masa bayarnya belakangan sih, Mbak?
Soalnya kan modal itu harus diputar, Mbak.
Jadi nggak bisa bayar belakangan, Mbak.
Harus bayar di depan.
Masalahnya saya ini habis kena.
Bantuin Putri sekali aja, Pak.
Lagi pula Bapak kan udah kenal Putri lama.
Bapak kan juga udah sering ngambil sayuran sama buahan Putri.
Saya mohon Bapak bantuin saya sekali aja, Pak.
Gue harus bantu Putri.
Syukurlah kalau kamu suka.
Di kantor ada beberapa wartawan mau bertemu dengan Bapak.
Ada urusan apa ya?
Emangnya kita baru launching produk?
Bukan soal itu, Pak.
Mereka mau konfirmasi soal keributan antara Mas Mek dan Mas Dewa.
mereka mau komprimasi soal keributan antara mas dewa dan mas dewa
Anaknya Pak Louis di hotel tadi pagi.
pak apa tadi
Mereka ribut di tempat umum.
Kabarnya mereka rebutan cewek nggak benar.
Bener-bener anak nggak tahu diri dia.
Pa, udah, Pa.
Jangan marah-marah, Pak.
Bapak tenang ya.
Ya udah, kamu handle dulu.
Kurang ajar dia, Ma.
Bikin malu Papa.
Mama tenang aja.
Biar Papa yang ngurus anak itu.
Biar hajar dia.
Lebih baik kamu pergi aja.
Papa kamu tuh lagi marah besar. Ayo, ayo.
Apaan sih, aku gak ngerti ya.
Udah, Mai, Papa tuh.
Masih berani pulang kamu?
Pak, kita kan bisa bicarakan masalah ini baik-baik, Pak.
Kesabaran Papa udah habis, Ma.
Pak, Mike melakukan ini pasti ada alasannya, Pak.
Udah kita dengar aja dulu ceritanya Mike.
Ini dia nih anak kesayangan papa.
Kurang ajar kamu, Mike.

Ma.
Makanya jangan jadi sok pahlawan, sakit kan? Papa obatin.
Di dalam yuk. Mike. Udah, Pak. Ingat ya kamu. Sekali lagi kamu bikin ulah.
Ayo. Lo lihat sendiri kan? Puas lo.
Ngebelain kakaknya sendiri juga.
Dih, ngapain gue belain lo?
Lagian ngapain tuh ngejar-ngejar cewek kampungan kayak gitu?
Bikin malu gue lo.
Siapa juga yang ngejar-ngejar dia?
Dia duluan yang caper sama gue.
Gue bakal hancurin Putri.
Dia tuh udah bikin Dewa jadi gila.
Boleh kalah dari Dewa.